Masalahnya Bapak belum ngomongin masalah warisan. Kira-kira Bapak nyembunyiin surat-surat tanah di mana ya?
sampai jumpa di video selanjutnya
Pak, bangun, Pak.
Bapak kok tinggi sini ninggalin Bapak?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
Bapak udah lewat, Mas.
Sudah lewat gimana toh?
Mbok kamu itu nanya gitu loh.
Duh Mas, gimana mau ditanya?
Bapak aja nafasnya udah.
Ngap-ngapan gitu udah nggak jelas.
Kita semua gak usah khawatir.
Kita cari sendiri aja.
Surat-surat tanah Bapak.
Kita urusin aja dulu mayatnya Bapak.
Kamu kasih tahu para warga.
Kalau Bapak sudah meninggal. Iya, bentar. Pak.
Bangun. Pak. Pak. Kalian sudah kumpul semua.
Di sebelah kanannya.
Pokoknya gini, Pak.
Pasti semua diselesaikan.
Yang penting Bapak harus
Biasa tidur di sebelah kanan ibu.
Jangan sampai lupa.
Bapak, kalau Bapak mati.
Kamu gak usah ngomong ya.
Gak bakal nyambung.
Kalau Bapak balik lagi.
Bayu mau minta oleh-oleh, Pak.
Sekalian satu lagi, Pak.
Bayu kangen.
Kamu harus sabar ya.
Dan kamu harus bisa hidup mandiri.
Nah, sudah, dari tadi ngomong melulu.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak.
Masalahnya Bapak belum ngomongin masalah warisan.
Kira-kira Bapak nyembunyiin surat-surat tanah di mana ya? Ah, pasti ada di sekitar sini nih. Kita
Cari aja di lemarinya. Iya benar. Yaudah yuk, Cari aja. Mari. Ngapain pada teriak? Bikin kaget saja.
Bapak dari tadi di sini terus.
Iya Pak, kita minta maaf ya Pak ya.
Iya Pak, maaf ya Pak ya.

Gimana kalau kita paksa si Bayu buat nyerahin surat-surat tanah Bapak?
Aku bakal paksa si Bayu nanti.
Biar surat tanah itu kita dapetin.
Bapak nyimpennya di
Ih, kedasi apaan sih kok?
Aku juga gak tahu itu apa.
Ih, jijik banget sih. Ih.
Udah cari lagi.
Udah cepetan fokus dong carinya.
Bapak naruhnya di mana sih, kok nggak ada juga?
Hah? Harta warisan apaan tuh, ih?
Geli banget.
bapak tuh ini gak berhenti

Itu stres gara-gara gak dapet harta warisan.
Agar jalan bapak kamu.
Mungkin ini sudah takdir bapakmu meninggal.
Bayu bukannya sedih.
bapak sudah sedih
Haji.
Bayu ini dipitnah sama bapak.
Memangnya bapak kamu fitnah apa, Bayu?
Jadi begini Pak Ustadz Haji.
Bayu tuh gak pernah sama sekali diserahin.
Nah, kakak-kakak aku semua itu kan pada dengar.
Surat-surat tanah itu dikasihin ke Bayu.
Ibu.
Jadi mereka-mereka itu semuanya tuh.
Pada nginjek surat tanah ke Bayu, Pak Ustadz.
Jadi, kamu nggak pegang surat-surat tanah?
Ya enggak lah Pak Ustadz.
Kan dikasih juga enggak.
Terus kenapa bapak kamu ngomong kayak begitu?
Mana Bayu tahu Pak Ustadz Haji.
Mendingan mumpung kita di sini, Pak Ustadz.
Kita tanyain langsung yuk.
Pak, assalamualaikum, Pak.
Mumpung ada Pak Ustadz nih, Bapak ngomong dah.
Hapus lagi dah.
Surat-surat gimana?
Bapak kan nggak pernah kasih ke Bayu.